Satu hal yang mau gue tanya dari lu. Lu suka sama Dewi? Sekarang gue tanya.
Sama lo. Kalau diem, lo suka sama Dewi? Lo pengen tahu jawabannya? Iya, gua suka dan cinta.

Kamu ke mana, Wi? Aku cuma mau minta maaf sama kamu. Dan
sampai jumpa di video selanjutnya
Sakit ya? Gini aja, sini, biar aku bantu kamu ya. Biar aku bopong kamu. Mana tangan kamu? Enggak kok, nggak apa-apa. Aku sendiri aja. Enggak.
Apa-apa, Wi. Sini biar aku bantu. Tangan kamu mana? Sini. Mana tangan kamu? Taruh sini. Harusnya aku ingat ada Satria.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu. Gak apa-apa kok, Sat. Justru aku terima kasih sama kamu. Soalnya kamu udah nemenin aku. Dan kamu juga udah kasih semangat. Makasih ya.
Sekarang buat apa aku di sini? Toh Satria udah cukup.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wi, ya Allah, Dewi, kamu kenapa? Kamu baru pulang sih, Nak. Ya Allah, Wi, apa yang terjadi sama kamu? Kaki kamu tuh kenapa, Wi? Enggak, Bu. Dewi enggak.
Apa-apa, tadi cuman keseleo waktu lagi.
Bapak. Kamu cari bapak kamu lagi? Ya Allah, Wi. Kamu tuh dengerin ibu nggak?
Sih? Kenapa kamu masih nyari bapak kamu? Udah lah, Wi, kamu nggak
Usah cari dia. Ibu kok ngomongnya kayak gitu? Dulu ibu tega misahin Dewi sama bapak. Terus ibu bohong soal bapak sama Sita. Sekarang
Ada harapan kalau Bapak masih hidup. Masa Dewi nggak boleh

Mau ada apa-apa sama kamu, Nak. Kalau sampai terjadi apa.
hah lu minta apa sama gue

Banget. Pasti lagi ada masalah ya? Paling Mas Andre lagi yang bikin.
Lagi yang bikin Nonila kalau bukan Mas Andri?
Andre kayak gini? Lu udah tahu. Kenapa nanya? Kenapa lo seneng ya kalau gue sedih gara-gara Andre? Hah? Apa gue salah?
Gue cuma pengen dia kebuka aja matanya.
Dia dan nerima kenyataan kalau gue ada.
Selalu buat dia. Cowok emang suka gitu.
Itu Non. Dia nggak sadar apa yang dia
hei gua ngomong baik baik ya sama lu ya

Kalau udah sadar, dia pasti nyesel. Tumben Gustaf bisa.
Bijak kayak gini. Kenapa? Lo ngomongin diri lo
Sendiri ya? Hmm? Karena lo udah nyesel nyanyain Dewi. Dan sekarang Dewi udah gak mau lagi sama
Saya nyesel banget kehilangan Dewi. Padahal saya udah tunangan, Non. Dewi itu tunangan saya paling cantik.
Tapi kok saya tega ya kehilangan Dewi.
Perlu diseselin. Yang penting lo nya berubah, ya. Iya, Non. Harus lebih baik lo. Makasih ya, Non. Lu ya, gua kasih hati, lu minta jantung. Gua kasih jantung, lu minta apa? Hah? Lu minta apa sama gue? Kurang ajar banget sih, udah mending gue baik sama lo. Pokoknya makasih. Sekarang tuh kerjain tuh ban mobil gue. Awas sampai jelek, awas sampai bocor lagi. Lu yang gue tambel tau gak? Iya. Nyebelin banget sih jadi orang. Kirain udah berubah. Ternyata.
iya gua suka dan cinta sama dia
dan menurut gua hanya orang bigo aja yang gak suka sama dia
Terserah lu mau apa. Gue gak peduli. Satu hal yang mau gue tanya dari lu. Lu suka sama Dewi? Sekarang gue tanya sama lu. Kalau dia, lu suka sama Dewi? Lu pengen tahu jawabannya? Iya, gue suka dan cinta sama dia. Dan menurut gue hanya orang bego aja yang gak suka sama dia.
Kenapa lu tanya seperti itu? Lu juga suka?
Lo suka sama dia.
Dari dulu sampai sekarang.
Gue cuma suka sama satu orang.
Sita, Sita, dan Sita.
Gak ada orang lain.
Apa betul kata-kata gue tadi?
Kalau dari dulu sampai sekarang cuma ada Sita.
Tapi kenapa perasaan gue kok gak enak banget ya?
Gue menyukai gadis yang sama seperti Satria.
Apa karena gue gak mau menyukai orang yang sama dengan...
Sepupu gue sendiri.
Si Gustaf tuh nyebelin banget ya.
Nongol lagi ke sini.
Lain kali kalau dia ke sini.
Bener-bener gue habisin tuh orang.
Kok ada boneka? Boneka.
Itu datang ke sini nyari temennya.
Kamu kenal sama dia?
Jadi Papa yang beliin Lila ini boneka?
Apa sempet-sempetnya beli boneka kayak gini.
Gak tahu kok Papa ngerasa hadiah yang paling cocok buat anak perempuan itu adalah boneka.
Dan karena kamu udah besar, bonekanya juga besar.
Walaupun kamar Lila jadi penuh gara-gara dia.
Thank you, Pa.
Papa harap Papa juga bisa kasih kejutan buat anak Papa yang satu lagi.
Maksud Papa anak yang satu lagi?
Jadi Papa punya dua anak gitu?
Dan Papa yakin, pasti anak Papa yang satu lagi itu masih ada.
Jadi anaknya Papa Jimmy itu ada dua.
Jadi semua yang kamu sebutin itu ciri-ciri ayah kamu ya?
Mbak udah pernah lihat?
Kalau Mbak udah lihat, tolong kasih tahu saya ya.